Menteri Keuangan Sri Mulyani mengaku senang karena saat ini politisi sudah mulai membelanjakan uangnya.
Untuk keperluan kampanye pemilihan umum atau pemilu 2024.
Menurutnya kondisi ini akan berdampak baik bagi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Karena belanja domestik Indonesia menjadi penolong di tengah situasi ekonomi global yang sedang tak menentu.
Berkat itu, ekonomi Indonesia tetap bertahan walaupun ekspor sempat melandai pada 2022 silam.
Selama ini memang pertumbuhan ekonomi Indonesia tak pernah terganggu akibat pemilu.
Untuk mendorong belanja domestik saat pemilu, pemerintah bakal menjamin kenyamanan dunia usaha di tanah air.
Sri Mulyani pun memastikan Indonesia tetap mempertahankan sistem demokrasi dengan mengutamakan perdamaian dan stabilitas.
Dia juga menjamin transisi.
Pemerintahan ke depan akan berjalan mulus dan lancar.